Batalnya kenaikan iuran peserta bukan penerima upah kelas 3 membuat Badan Penyelenggara Jaminan Sosial Kesehatan akan menanggung defisit hingga 9,25 triliun rupiah di tahun 2016.
Pada 1 April lalu, seharusnya iuran peserta bukan penerima upah kelas 3 naik Rp4.500 menjadi Rp30.000.
Meskipun Dewan Jaminan Sosial Nasional dan Aktuaria sudah menghitung angka iuran yang ideal adalah Rp36.000.
Namun Peraturan Presiden Nomor 28 Tahun 2016 membatalkan kenaikan tersebut sehingga BPJS Kesehatan berpotensi defisit.
Untungnya BPJS menghitung bakal ada potensi penerimaan tahun ini sekitar 2,2 triliun rupiah.
Sisa defisit sebesar 7 triliun rupiah akan ditutup dengan dana cadangan yang sudah dialokasikan pemerintah senilai 6,8 triliun.
Kalau kelas 3 misalkan harga jualnya 25.500, tetapi sebenarnya harga

Dengan begitu maka tetap ada potensi defisit.
Nah, bagaimana mengatasi potensi defisit ini dengan potensi defisit 7 triliun seperti tadi disampaikan oleh Pak Dirut.
Pemerintah sudah mengalokasikan dana cadangan program JKN melalui Kementerian Keuangan sebesar
Untuk.
Menutup defisit akibat batalnya kenaikan iuran BPJS Kesehatan akan memasang strategi baru investasi baru juga tahun ini.
Selama tahun 2015, BPJS Kesehatan lebih banyak memilih instrumen investasi pada produk perbankan.
Dan penempatan ya sama aja.
Kalau memang likuiditas ya sebagian besar di dalam produk-produk perbankan yang bersifat liquid.
Ada deposito, ada deposit on call, bisa giro, kan boleh saja.
Ada, surat utang negara juga ada.
Ini likuiditas kita perlukan dalam waktu mingguan.
Surat utang negara tenornya panjang kan, 5 tahun, 10 tahun kan tidak selaras.